PT Kereta Api Indonesia menyatakan akan proaktif memberantas calo di kawasan stasiun.
KAI siap berkolaborasi dengan kepolisian untuk menindak tegas calo surat sehat dan rapid test.
Direktur Utama Kereta Api Indonesia Didiek Hartantyo menjamin calo surat sehat dan rapid test tersebut.
Tidak ada di dalam kawasan stasiun, namun banyak beroperasi di luar kawasan stasiun.
Ia menegaskan KAI telah berkoordinasi dengan pihak berwenang untuk menindaklanjuti laporan yang ada.
Kami proaktif memberantas calo di kawasan stasiun. Ya.
Di kawasan stasiun kita yakinkan tidak ada calo.
Mereka beroperasi di luar kawasan stasiun.
Kereta api siap berkolaborasi, bersinergi dengan wilayah dan kepolisian. Kita berantas.
Calo.
Sebelumnya pada Minggu dini hari, polisi menangkap tiga orang yang diduga sebagai calo.
Yang menawarkan jasa pengantaran rapid test di sekitar pintu masuk stasiun Pasar Senen.
Diduga tiga orang ini menawarkan jasanya kepada calon penumpang.
Agar menuju klinik tertentu untuk melakukan rapid atau pemeriksaan kesehatan untuk mendapatkan surat kesehatan.
Saat ini para tersangka dibawa ke Polrestro Jakpus untuk penyidikan lebih lanjut.
Adapun sejumlah calon penumpang mengakui adanya oknum calo.
Yang berkeliaran di sekitar stasiun Pasar Senen.
Dia nggak memaksa atau menawarkan gitu atau nggak gimana? Enggak. Paling cuma kayak ada orang yang baru pulang, dia nawarin online gitu. Oh, Nawarinnya untuk ke klinik lain ya? Iya. Tahu nggak sih Mbak, mereka
untuk harga katanya sih sama ya
Lama ngantri atau gimana sih, Mbak? Kalau untuk harga katanya sih sama ya? Sama, cuma kayaknya antriannya aja sih.